Ini ada kawanan hiu paus yang terjebak di perairan dangkal di Bone Bolango, Gorontalo pada Selasa kemarin.
Ya, dan sayangnya beberapa hiu paus terluka di bagian mulut dan punggung.
Mereka tergesek perahu nelayan yang ingin melihat paus lebih dekat.
Menjadi viral di media sosial dalam 2 pekan terakhir.
Membuat warga penasaran dengan sejumlah hiu paus yang berenang di perairan dangkal Bone Bolango, Gorontalo.
Sayang, kehadiran mereka mengganggu satwa ini.
Beberapa hiu paus terluka di bagian punggung dan mulut karena tergesek perahu pengunjung.
Akibatnya, prajurit TNI Angkatan Laut melarang warga melihat satwa ini dari dekat.
Sekarang saya rapat dengan Polairut, Kodim, dari Polres juga ada, sama Danlanal, sama pemerintah setempat. Mungkin ini akan dijaga, si hewan ini, si hiu ini kita jaga, kita bikin zonasi. Kita pagarin sehingga masyarakat yang datang itu hanya bisa melihat dari jauh.
Aktivis lingkungan mengaku kesal dengan ulah pengunjung yang turun ke laut dan melakukan selfie dengan ikan tersebut.
Harus segera diatur regulasinya, bagaimana pengunjung dibatasi dan dikontrol.
Agar tidak terjadi hal-hal yang kita inginkan.
Pertama soal hiu paus itu sendiri.
Kalau dia stres, tidak hanya kita yang rugi, tapi juga bagi satwa itu sendiri.
Sejak 2 pekan lalu,
Kawanan hiu paus muncul di perairan dangkal Desa Batu Barani.
Kecamatan Kabila Bone, Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo.
Kini ada 8 ekor hiu paus yang berukuran panjang hampir 10 meter di perairan tersebut.